Mami, siapa yang berteriak malam-malam begini?
Itu palingan juga anaknya Ki Surip.
Dia itu kan punya anak perempuan yang rada edan.
Sukanya ya teriak-teriak.
Ayo kamu duduk situ.
Ini Mardian, minum.
Itu wedang jahe, minuman enak.
Mami, Mami tahu aku tidak minum jamu.
Aduh Mardian, itu bukan jamu.
Itu minuman enak, bisa menghangatkan tubuhmu.